Pemerintah Kabupaten Karawang ikut menyiapkan sejumlah fasilitas terkait jatuhnya pesawat Lion Air JT610 di perairan Karawang.
Mulai dari rumah sakit, kantong jenazah hingga ambulans untuk membantu korban.
Berbagai persiapan untuk proses evakuasi maupun pertolongan pertama untuk para korban pesawat jatuh terus disiapkan.
Tim dari Dinas Kesehatan Damkar, Basarnas, TNI, Polri sudah disiagakan di lokasi kejadian.
Selain itu, pihak Pemkab juga sudah melakukan koordinasi dengan instansi terkait untuk menyiapkan ambulans, tim medis, rumah sakit, kantong jenazah, hingga keperluan lainnya.
Tadi ya, sejak 2 jam yang lalu ya, 2 jam setengah yang lalu, kami menelpon Dinas Kesehatan untuk meminta sekitar 15-20 ambulan wilayah utara ya.
Khususnya karena kita juga antisipasi.
Siapa tahu masyarakat ada yang memerlukan daerah-daerah barat, timur, dan lain sebagainya.
Untuk 20 ambulan ke sini membawa seluruh perlengkapan, termasuk mohon maaf kayak kantong jenazah dan lain sebagainya kita persiapkan.
Yang kedua pendataan di RSUD, tadi sudah didata kamar jenazah, IGD, ruang kritis, termasuk juga rumah sakit-rumah sakit swasta lagi didata.
Dan rumah sakit proklamasi yang terdekat ya, untuk didata ruang-ruang yang memang diantisipasi ketika teman apa.
Saudara-saudara kita membutuhkan bantuan sudah didata, nanti sebentar lagi Dinas Kesehatan ke sini, Pak Yuska dan teman-teman ke sini.
Untuk tentunya kita bisa langsung membawa rekan-rekan kita yang memang memerlukan bantuan.
Yang ketiga dari BPBD, tim SAR dari Karawang tadi menurunkan ada 6 perahu, salah satunya di sini.
Tapi memang kita mengetahui bahwa kondisi kayak perahu ini kan tidak bisa menyusut di sini. Jadi kita meminta tadi para nelayan, khususnya kepala desa yang ada di sini.
Untuk standby di daerah Muara Bungin, ya, kepala desa standby di Muara Bungin. Memang tadi ada jam 6 sampai jam 7 pagi.
Nelayan yang ada di daerah Muara Bungin mendengar dentuman keras. Jadi dikhawatirkan, mohon maaf ya, jatuhnya di daerah sana.
Sehingga tentunya kita juga ada pihak yang menyisir BPBD sebagian di Muara Bungin, sebagian di Tanjung Pakis.